Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke Jawa Timur.
Kamis sore Presiden bersama Menteri Perindustrian dan Menteri Perhubungan.
Serta 11 kapal pendukung tol laut di Manyar, Kabupaten Gresik.
JIIPE merupakan kawasan industri terintegrasi pertama di Indonesia.
Yang dikembangkan oleh salah satu perusahaan BUMN dan perusahaan swasta.
Kawasan ini terdiri atas pelabuhan, industri, serta permukiman.
Dengan total luas 2.961 hektare.
Dari total 1.761 hektare kawasan industri.
Pengembangannya bertujuan meningkatkan efisiensi industri dalam melakukan produksi.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kanza Tamarindora di Gresik, Jawa Timur.
Selamat sore, Kanza.
Di Gresik apa saja?
Kegiatan Presiden Jokowi.
Hari ini.
Selamat sore, Punce.
Sejak hari kemarin hingga hari ini, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo
Melakukan kunjungan kerja ke Jawa Timur.
Pada hari ini tadi sekitar pukul 15.41 waktu Indonesia Barat.
Presiden Joko Widodo didampingi dengan Menteri Perindustrian dan Menteri Perhubungan.
Melakukan peresmian terhadap JIIPE atau Java Integrated Industrial and Port Estate.
atau disingkat dengan jipe
Yang hal itu merupakan kawasan industri terpadu atau terintegrasi.
Di mana luasnya sekitar 2.933 hektare.
Dan tadi Presiden Joko Widodo meresmikan langsung.
Dan banyak hal yang disampaikan begitu dalam sambutannya.
Dan di antaranya adalah dengan diresmikannya JIIPE ini.
Yang merupakan kawasan industri terpadu atau terintegrasi ini.
Diharapkan mampu mengurangi ongkos produksi.
Khususnya biaya dan waktu bagi para investor.
Yang ingin melakukan investasi di kawasan industri ini.
Karena tadi menurut perhitungan yang ada di sini.
Ongkos produksi seperti pengiriman barang yang ada di sini bisa berkurang atau menurun sekitar 10 hingga 20%.
Jika nantinya JIIPE ini sudah beroperasi secara penuh begitu.
Memang saat ini belum 100% JIIPE atau kawasan industri terpadu ini beroperasi.
Masih sekitar 36% dari kawasan industri yang sudah beroperasi di sini.
Dan nantinya bukan hanya ada kawasan industri saja yang berada di JIIPE ini.
Namun juga terintegrasi dengan adanya pelabuhan, kemudian ada juga permukiman begitu, Punce.
Dan untuk pelabuhan sendiri di sini ada atau rencana begitu dibangun dengan pelabuhan laut dalam.
Di mana ini nantinya bisa menerima begitu kapal-kapal besar.
Sehingga nanti barang-barang ekspor maupun impor yang masuk ke negara atau perlu keluar dari Indonesia.
Tidak perlu lagi transit menggunakan kargo atau perahu atau kapal kecil.
Dan nantinya di sini diharapkan bisa juga menjadi efisiensi biaya.
Utamanya ongkos produksi begitu untuk pengiriman baik itu kapal ekspor maupun impor.
Nah, selain konektivitas laut yang
Yang ada di sini dengan adanya pelabuhan nantinya yang direncanakan ada pelabuhan laut dalam begitu.
Untuk industri di sini juga ditargetkan mampu menyerap lapangan kerja atau tenaga kerja.
Sekitar 200.000 hingga 500.000 tenaga kerja pada 5 hingga 15 tahun mendatang begitu.
Sesuai dengan target pembangunan kawasan industri terpadu ini.
Yang direncanakan akan rampung sekitar 15 hingga 20 tahun ke depan.
Nah, selain diharapkan nantinya mampu menyerap tenaga kerja sebesar
Hingga 500 ribu orang juga diharapkan nantinya mampu menyerap investasi.
Senilai 83,2 triliun rupiah dengan total 183 perusahaan atau industri yang ada di sini.
Seperti yang tadi juga digaungkan atau disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Bahwa dengan adanya JIIPE ini diharapkan mampu menarik sebanyak-banyaknya investasi.
Ditambah dengan permudahan atau kemudahan untuk melakukan izin.
Sehingga ketika nanti ada investasi atau investor baik itu dari luar maupun dari dalam negeri sendiri.
Diharapkan lebih mudah untuk melakukan investasi dengan kemudahan izin itu sendiri.
Nah, selain dari adanya pelabuhan yang terintegrasi dengan adanya kawasan industri,
Nantinya juga akan ada kawasan permukiman di sini.
Di mana nantinya para pekerja atau keluarga pekerja atau bahkan warga dari luar wilayah Manyar Gresik ini.
Juga bisa menempati atau memiliki hunian yang ada di kawasan JIIPE ini.
Nah.
Selain nanti juga bisa mempermudah begitu akses atau konektivitas laut seperti yang tadi saya sampaikan.
Diharapkan juga dengan adanya JIIPE ini mampu mempermudah akses secara darat, via darat begitu.
Karena nantinya juga akan dibangun tol darat.
Ditambah juga dengan adanya rel kereta api.
Sehingga pendistribusian atau pengiriman barang dari kawasan Manyar Gersik ini.
Bisa tersebar dengan mudah begitu ke wilayah atau daerah yang ada di Pulau Jawa.
Dan selanjutnya untuk target ini.
Akan direalisasikan begitu dengan terus pembangunan juga yang terus dilakukan begitu hingga 15 hingga 20 tahun ke depan.
Ditargetkan akan segera rampung dan mampu memberikan efisiensi serta menyerap tenaga kerja sebanyak-banyaknya.
Dan setelah ini dikabarkan juga bahwa Presiden Joko Widodo akan melanjutkan kunjungan ke Surabaya.
Khususnya ke Pondok Pesantren Al-Salafi untuk meresmikan Bank Wakaf yang ada di sana. Kembali ke Punce.
Kanza Tamarindora, terima kasih.
Atas laporan Anda.